Hari besar untuk mereka, saudara-saudara kita yang beragama Kristiani dan dikenal sebagai Jumat Agung.
Mari kita lihat kegiatan yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta hari ini.
Basuki Cahayapurnama mengikuti ibadat Jumat Agung di Gereja Kristus Yesus Jakarta Utara.
Iya, kali ini kita lihat Ahok mengikuti ibadat sendiri, tidak didampingi oleh istri, dan Ahok mengikuti ibadat Jumat Agung ini.
Bersama warga sekitar Pantai Indah Kapuk di Gereja Kristus Yesus, Jakarta Utara.
Orang nomor satu di Jakarta ini duduk di barisan belakang bersama anggota jemaat lain.
Kebaktian Jumat Agung yang dipimpin oleh Pendeta Beni Solihin berlangsung lancar dan hikmat.
Iya, kita juga merayakan ya, selamat ya merayakan hari Jumat Agung bagi Anda yang merayakan. Perayaan.